Mengingat beberapa waktu yang lalu di dalam forum yang hampir sama, kemudian ada kesepakatan untuk dihentikan.
Rapat eksekutif komite juga sudah memutuskan setelah mendengarkan keluhan atau keinginan dari Liga LIB pada waktu presentasi ketika itu.
Eksekutif komite memutuskan untuk dihentikan dan dibawa ke dalam kongres untuk disahkan.
Oleh karena itu, konstelasi itulah yang harus kita kembalikan lagi kepada PSSI.
Jika memang ini liga akan dilanjutkan, maka PSSI lah yang punya ranah untuk dilanjutkan.
Format dan lain-lainnya nanti kita bisa menyesuaikan.